Penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi bilang,
Bicara soal perpindahan status ibu kota Jakarta menjadi daerah khusus Jakarta.
Ia menyatakan masih menanti hasil pembahasan dan perpres dari Presiden untuk mengambil langkah berikutnya.
Menjawab soal pemindahan ibu kota, Heru menyebut proses pemindahannya masih melalui beberapa tahapan.
Usai UU DKJ disahkan, Presiden harus mengeluarkan perpres baru.
Yang menyatakan DKI bukan lagi ibu kota.
Begitu Undang-Undang DKJ sudah disahkan, masih ada satu tahap lagi Bapak Presiden harus mengeluarkan Perpres.
Baru itu dinyatakan DKI ibu kota.